Selain menjaga kesehatan dari luar, diperlukan juga nutrisi tambahan untuk menjaga daya tahan tubuh.
Amunizer mengandung elderberry, vitamin C 1000 mg, zinc, imun herbal untuk menjaga daya tahan tubuh.
Amunizer, amunisi jalani hari.